Konsumsi BBM bersubsidi tahun 2019 diprediksi jebol hingga hampir 3 triliun rupiah.
Hal ini terungkap berdasarkan data BPH Migas tahun 2019 yang menyebut ada kelebihan konsumsi BBM bersubsidi lebih dari 1 juta kiloliter pada tahun ini.
Data BPH Migas menyebutkan konsumsi BBM bersubsidi pada 2019 akan melebihi kuota sampai sebesar 1,5 juta kiloliter atau senilai 3 triliun rupiah.
Sementara untuk kuota BBM bersubsidi pada tahun depan sebanyak 15,8 juta kiloliter.
Jumlah ini terdiri dari minyak solar 15,31 juta kiloliter dan minyak tanah 0,56 juta kiloliter atau naik 5,03% dari tahun 2019 atau sebesar 15,11 juta kiloliter.
Potensi kelebihan konsumsi BBM bersubsidi diperkirakan mencapai 1 triliun lebih.
BPH Migas berjanji akan menjaga penyaluran BBM bersubsidi tahun depan akan tepat sasaran.
Mengenai penyimpangan ini, saya sendiri ikut menyaksikan.
Bagaimana praktek-praktek ini itu berjalan, terutama di daerah-daerah.
Bagaimana praktek-praktek pengisian itu dilakukan di depan mata, ya, di depan SPBU.
Kemudian mendischarge di seberang jalan, kembali lagi untuk mengambil.
Untuk 2020 yang ditetapkan melalui Undang-Undang APBN yaitu.
Untuk JBT itu kepada Pertamina, BPH Migas sudah menetapkan 15 juta KL.
Ini kepada PT Pertamina.
Untuk minyak tanahnya, itu solarnya ya, untuk solarnya 14.438.042 juta KL dan minyak tanahnya 610.000.
Melalui sidang komite oleh BPH Migas.